Kimberly Batari Fadila Reza, bayi berusia 4 bulan, terpaksa mengikuti proses wisuda bersama 525 mahasiswa Universitas Andi Djemma, Kota Palopo, Sulawesi Selatan pada Senin 8 Agustus 2000.
Dengan menggunakan toga dan digendong oleh sang nenek, Kimberly Batari Fadila Reza mengikuti prosesi wisuda seperti wisudawan lainnya.
Para wisudawan dan masyarakat yang hadir menangis saat mengetahui sang bayi menggantikan ibunya yang telah meninggal dunia saat melahirkan Kimberly Batari Fadila Reza.
Selain ibunya, Kimberly juga sekaligus menggantikan sang ayah yang saat ini berada dalam penjara di Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
Ayahnya terlibat kasus kecelakaan yang mengakibatkan korban meninggal dunia.
Dosen dan rektor tak kuasa menahan air mata.
Saat sang bayi maju ke hadapan mereka untuk pemindaian toga dan mengambil ijazah.
Bisa kayak orang lain bisa mendampingi anaknya wisuda.
Ya, Tuhan berkata lain. Dia berjuang melahirkan anak pertama.
Sekitar 8 jam habis melahirkan dia meninggal.
Usai prosesi wisuda, para wisudawan bersama para masyarakat yang hadir.
Memanjatkan doa untuk almarhumah Ibunda Kimberly Batari Fadila Reza. Emrias Syaifuddin, Kota Palopo.